Misalkan Raina nggak percaya sama gue gimana, Dit? Gue yakin lu bisa ngeyakin Raina. Dia akan percaya kok, tinggal lu bawa bukti-bukti yang lu jelas.
Kalau gue nggak salah apa-apa dan gue nggak ada hubungannya apa-apa tentang kematian istri-istri gue. Bella, aku ingin bicara sama kamu. Kalian.
Bicara aja berdua. Aku masuk duluan ya. Reno. Reno, aku mohon. Temani aku dengan Afif. Baik, aku temani kalian. Afif, mau apa lagi kamu ke sini? Ada hal apa yang ingin kamu bicarain ke aku?
Bella, tolong izinkan aku ketemu dengan Syifa.
Bella, kamu lihat.
Ini buku imunisasi.
Pada saat aku melihat ini.
Apakah Sipa benar-benar mendapatkan imunisasi yang lengkap atau tidak?
Aku kangen sama Siva.
Aku ingin selalu berada di dekatnya.
Bagaimana perkembangan anak aku?
Saat dia mulai belajar berjalan.
Saat dia mulai bicara.
Dan aku ingin mendengar langsung dari mulut.
Tolong kamu.
Jangan hukum aku seperti ini.
Aku ingin ketemu dengan dia.
Aku ingin ketemu dengan Syifa.
Ini terlalu berat buat aku.
Tapi cara terbaik adalah.
Kita nggak ketemu dulu.
Bella. Tolong.
aku ingin ketemu dengan dia
Pisahkan aku sama dia.
Aku minta tolong.
aku ingin ketemu dengan dia
aku ingin ketemu dengan dia
Afif, kamu
Ini gak berat buat
Aku. Mama.

aku ingin ketemu dengan dia
Dari rumah sakit jiwa.
Aku gak mau.
Bikin masalah lagi di
kak nur dan juga mamahku
Afif.
Gak mau kehilangan kamu.
Tante, Tante lapar nggak? Kita bikin popcorn yuk.
Ayu, Tante sekalian pengen buat susu untuk Syifa.
Reno, sebentar ibu mau bicara sama kamu.
Sebaiknya kamu ungkapin perasaan kamu sama Bella.
Semua orang di rumah ini juga tahu.
Kalau kamu begitu mencintai Bella.
Dan Bella harus tahu.
Jadi gak ada salahnya kalau kamu ungkapin perasaan kamu sama Bella.
Bella sangat mencintai Afif.
Bella sekarang berada di sini itu sudah cukup.
Itu yang ibu sesalkan.
Tapi itu semua adalah awal dari penderitaan.
Mereka cukup bersabar, Bu.
Sebentar lagi mereka akan menjemput kebahagiaan yang mereka impikan.
Beberapa bulan lagi setelah Cynthia melahirkan.
Afif akan menjemput Bella dan membawa dia ke rumahnya.
Gimana kalau Afif mengingkari janjinya?
Ibu tuh tahu betul siapa Sylvia.
Dia nggak akan membiarkan Afif untuk membawa Bella pulang.
Itu semua sama.
Mereka jahat dan licik.
Ibu cuma pengen lihat Bella itu bahagia.
Kamu ungkapin perasaan kamu sama Bella.
Ibu merestui kamu.
Ibu yakin kamu pria yang terbaik untuk Bella.
Jangan-jangan si Om Rafiq lagi malam-malam kayak gini.
Aduh, si Radit.
Takutan kayak buronan gitu.
Jadinya gini, Dit.
Gue tuh harusnya nggak ada di Jakarta.
Omnya pacar gue, dia tuh bahaya banget.
Dia gak suka sama gue.
Dan dia nyuruh gue untuk keluar dari Jakarta.
Makanya sekarang gue harus hati-hati banget.
Supaya gue gak ketahuan kalau gue masih di Jakarta.
Makan tuh masalah.
Terus masalah lu gimana?
Gue sih berhasil.
Nemuin bukti-bukti yang jelas dari rumah sakit.
Nih, kalau gue nggak ada hubungannya apa-apa dengan kematian istri-istri gue.
Jelas kok di sini.
Itu berarti bagus dong.
Terus sekarang kenapa lu masih murung kayak gini?
Ya bagus sih.
Nggak bagusnya gue nggak tahu sekarang Raina ada di mana.
Teleponnya nggak bisa dihubungin.
Dit, Dit, udah.
Lu sekarang santai aja.
Lu gak usah murung lagi.
Menurut sumber yang terpercaya.
Sekarang Raina lagi ada di Australia.
Nih, lu simpen baik-baik.
Itu adalah alamat rumah keluarganya Raina di Australia.
Lu jangan sampai sia-siain ini.
Karena gue dapetinnya susah banget.
Untung aja rayuan gue bagus banget.
Vin, Vin, makasih ya, Vin.
Lo bener-bener nyelamatin hubungan gue, Vin.
Makasih banget, Vin.
Silahkan bro, masa nggak boleh?
Lu kan udah biarin gue untuk tinggal di rumah lo.
Apa pun yang lu mau, bakalan gua kasih.
Di sini jelas bukti-buktinya kalau gue gak ada hubungannya apa-apa.
Tentang kematian istri gue.
Lu bawa surat ini.
Lu jelasin sama dia.
Lu yakinin biar dia masih mau balik lagi sama gue.
Semua biaya gue yang tanggung.
Itu nggak mungkin dong. Masa
Masa gue yang ke Australia?
Nanti kalau misalkan dia nggak percaya gimana?
Kalau misalkan lu nanti dia percaya.
Gue mau banget ke sana.
Ketemu dia langsung.
Gue juga kangen.
Harus tahun depan.
Dan itu kelamaan buat hubungan gue, Vin.
Lo tau kan?
Gue mohon lu bawa dia balik lagi ke sini, Vin.
Yang gua khawatirin sekarang adalah.
Dia akan percaya.
Kok tinggal lu bawa bukti-buktiin, lu jelasin.
Dan gue gak ada hubungannya apa-apa.
Tentang kematian istri-istri gue.
Gue bakalan ke Australia untuk nemuin si Raina.
Gue bakalan bantuin.